Ribuan kader Partai Gerindra se-Indonesia berkumpul dalam konferensi nasional di kawasan Sentul, Bogor, Jawa Barat.
Selain menyiapkan kesigapan kader dan konsolidasi koalisi jelang pemilu,
Seluruh caleg juga didesak melancarkan sejumlah program Capres nomor 02.
Agar meraup kemenangan pada Pilpres nanti.
Iringan kendaraan yang membawa Prabowo Subianto disambut antusias ribuan kader partai.
Saat tiba di halaman gedung SICC Sentul, Bogor, Jawa Barat, Senin siang.
Mereka sempat berkonvoi keliling area Sentul sambil mengarak jagoan Capres nomor
Konsolidasi kader yang dihadiri oleh sejumlah tokoh koalisi ini berlangsung tertutup.
Karena menolak disorot media.
Merupakan konsolidasi kita karena kalau dihitung ini seperti paruh waktu 121.

Jadi kita sudah menghabiskan sekitar 100.
20 hari bersosialisasi dan menyapa masyarakat, masih ada 120 hari lagi.
Di DKI waktu itu dilakukan yang sama.
Dikumpulkan kader Gerindra dari seluruh wilayah Indonesia.
Dan alhamdulillah itu menghasilkan satu perubahan di DKI.